Lagu berjudul Urip Iku Urup mengawali rangkaian konser Rapsodia Nusantara dan Kejayaan Nusantara.
Yang diinisiasi Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan di Candi Prambanan, Yogyakarta, Sabtu sore.
Komponis dan pianis Ananda Sukarlan memainkan 16 karya besutannya.
Konser ini nantinya juga akan dilakukan di situs Majapahit di Trowulan Mojokerto dan Candi Muaro Jambi.
Namun keistimewaan konser ini tak sekedar pada karya Ananda saja.
Piano yang dimainkan Ananda yaitu Schumann Renanda SR 1928 The Awakening Concert Grand Piano.
Ternyata juga merupakan hasil karya orang Indonesia.
Nama Schuman Renanda datang dari dua inovatornya, yaitu Aksan Sjuman dan Raul Renanda.
Produksi piano ini dikerjakan Saniharto Craftsmanship yang menjadi bagian dari PT Saniharto Enggal Harjo.
Sebuah perusahaan furnitur kelas dunia yang berbasis di Semarang, Jawa Tengah.
Menurut Presiden Direktur Saniharto Enggalharjo, Harsono Enggalharjo,
Sejak beroperasi sekitar satu dekade lalu, pihaknya sebenarnya tak punya pengalaman membuat alat musik.
Harsono menambahkan piano berukuran 2,75 meter dan berat hampir 1 ton ini dibanderol dengan harga 3,9 miliar rupiah.
Sementara itu, Rapsodia Nusantara yang dimainkan lewat piano ini membawa kebanggaan tersendiri bagi Ananda Sukarlan.
Itu satu paket ya. Jadi Rapsodi Nusantara oleh orang Indonesia.
Dari Indonesia karena bahannya lagu-lagu daerah Indonesia dimainkan oleh piano bikinan karya anak Indonesia, karya bangsa.
Saya kira itu bisa jadi punya nilai historis tersendiri karena sampai sekarang memang kita belum bisa bikin piano.
Sampai sekarang akhirnya ada piano ini ya.
Akibat pandemi COVID-19, konser ini baru bisa dinikmati publik lewat akun YouTube Budaya Saya pada 27 September jam 7 malam.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.